Tiket pertandingan laga pamungkas Liga 1 antara Persija Jakarta melawan Mitra Kukar telah habis terjual di beberapa koordinator wilayah.
Persija Jakarta berpeluang menjuarai Liga 1 musim ini setelah unggul 1 poin dari PSM Makassar di peringkat kedua klasemen sementara.
Ratusan supporter Persija atau yang lebih dikenal dengan sebutan The Jakmania mendatangi posko koordinator wilayah Pademangan, Jakarta Utara, Kamis malam.
Mereka hendak mencari tiket laga pamungkas antara Persija Jakarta melawan Mitra Kukar yang akan digelar di Stadion Gelora Bung Karno pada hari Minggu mendatang.
Selain dari Pademangan, beberapa supporter mengaku datang dari Kalimalang, Jakarta Timur dan Kota Tua, Jakarta Barat.
Sayang, para supporter ini harus kecewa karena tiket pertandingan di Korwil Pademangan telah habis terjual.
Beberapa supporter yang ditemui mengaku mendatangi Korwil Pademangan lantaran tiket pertandingan Persija di beberapa korwil lain yang didatangi juga telah habis terjual.
Untuk mengobati kekecewaan, para supporter ini terpaksa menyaksikan pertandingan.
Terakhir klub kesayangan mereka melalui layar televisi.
habis semua terus nanti ketika ini tiket habis nontonnya gimana tuh
Ini tiket habis nontonnya gimana tuh, Bang? Ya.
Pihak panitia menerapkan dua sistem pembelian tiket pada laga pamungkas Liga 1 ini.
Selain pembelian secara online, tiket juga didistribusikan ke korwil-korwil The Jakmania di daerah Jabodetabek.
Korwil Pademangan menerima 250 lembar tiket dan habis dalam waktu 2 jam.
Kalau di sini didistribusiin kurang lebih masih 250 tiket.
Pembukaannya hari kapan?
Jadi dibuka tadi baru.
Sekitar jam 6.30, kurang lebih masa 2 jam memang udah sold.
Jadi selain di sini kita juga akan didistribusikan ke subkorwil masing-masing.
Jadi kalau memang semua anggota kita ratain semua dapat.
Baik yang KTA maupun yang non KTA.
Animo The Jakmania untuk menyaksikan langsung laga pamungkas antara Persija Jakarta dengan Mitra Kukar.
Akhir pekan ini memang cukup tinggi.
Pasalnya Persija Jakarta berpeluang besar menjuarai Liga 1 musim ini.
Setelah memimpin klasemen sementara dengan keunggulan.
Poin dari PSM Makassar di peringkat kedua.
Pada hari yang sama, PSM Makassar juga menjamu PSMS Medan di kandang mereka.
Di Stadion Andi Mattalatta, Makassar, Sulawesi Selatan.
Gunawan Sugro, Jakarta.